Sudah siap jadi cawapresnya Pak Prabowo, Pak?
Itu di luar itu tidak usah dibicarakan.
Itu kan permainan bola, itu urusan partai politik.
Lalu urusan masyarakat nanti biar ketemu di situ.
Kita belum boleh masuk ke arena itu.
Artinya jika dilamar Pak Prabowo gimana, Pak?
Mau atau gimana, Pak?
Jika dilamar Pak Prabowo jadi cawapres gimana, Pak?
Jika seperti itu gimana, Pak?
Tidak ada jika nanti kalau sudah konferensi pers.
Tapi siap maju jadi cawapres, Pak, ya?
Saya tidak bilang siap atau tidak siap itu nanti.
Belum, belum waktunya.